Sebuah biro travel umroh di Purworejo, Jawa Tengah memberi kemudahan berupa biaya talangan paket cicilan ibadah umroh terlebih dahulu.
Konsep perjalanan umroh seperti ini dapat menjadi oasis di tengah rendahnya kepercayaan masyarakat terhadap biro travel umroh.
Akibat maraknya penipuan yang dilakukan penyedia jasa travel.
Suasana haru bercampur kebahagiaan Selasa siang terpancar di wajah puluhan anggota jemaah umroh asal Purworejo dan Kebumen.
Setiba di Bandara Adi Sumarmo, Solo, Jawa Tengah.
Betapa tidak, 25 anggota jemaah yang baru saja pulang berumroh di Tanah Suci itu.
Tak lama lagi akan berkumpul kembali dengan keluarga di tanah air setelah 9 hari berada di Tanah Suci.
Mereka langsung disambut hangat anggota keluarga.
Yang telah menunggu di kantor travel agent yang memberangkatkan jemaah.
Anggota jemaah ini adalah peserta program umroh salah satu biro travel yang berpusat di Purworejo, Jawa Tengah.
Dengan biaya talangan paket cicilan ibadah umroh.
Jemaah pun dapat pergi beribadah terlebih dahulu, kemudian mencicil biayanya sepulang dari Baitullah.
Pelayanan jasa tersebut diberikan sebagai antisipasi maraknya penipuan yang dilakukan Biro Travel Umroh akhir-akhir ini.
Ini bagus juga sih sistem talangan.
Jadi kita jadi terbantu, kita jadi ini buat saudara-saudara kami yang memang pengen berangkat.
Tetapi ada terkendala dalam sisi biaya sehingga bisa diusahakan setelah kita menikmati dulu. Jadi.
Jadi ada nilai kepercayaan bahwa ini umroh memang memberangkatkan, travel ini memberangkatkan, tidak main-main dengan keuangan buat jamaah.
Program ini disediakan bagi masyarakat menengah ke bawah yang ingin berumroh tanpa kekhawatiran akan menjadi korban penipuan agen travel umroh.
Di kami ada yang lain.
Yang lain yaitu jamaah berangkat dulu, baru kemudian dibayar belakangan.
Jadi istilahnya mereka umroh dulu lah.
Umroh dulu, kita berangkatkan. Setelah mereka berangkat umroh, baru.
Mereka bayar, mereka nyicil istilahnya, nggak harus bayar cash, nggak. Mereka nyicil tiap bulan sesuai dengan kemampuan mereka.
Untuk seluruh Indonesia 4.000 jamaah untuk tahun.
Bu, skema pembayarannya gimana, Ibu?
Melalui bank-bank pemerintah.
Bank-bank pemerintah.
Dan salah satu ada juga rekanan yang non pemerintah juga ada.
Pembayaran sepulang berumroh dengan cara mencicil dan tanpa riba ini dilakukan melalui sejumlah bank pemerintah.